Makin lama makin stres gua ngeliat kelakuan si Mahmud.
Dia terus aja mempengaruhi Babe Daud.
Udah si Umi kagak dateng dateng.
Ini dua orang malah tambah bikin gue pusing.
Kok mukanya kelihatannya bete banget gitu sih?
Tuh lu liat lu, engkong lu sama encing lu tuh kelakuannya.
Lama-lama gue stroke gara-gara ngeliat dia stres berdua.
Mungkin mereka lagi bosen kali, Bah.
Makanya refreshing main PS.
Akang teh udah ngambil uangnya belum di Mang Ojo?
Kalau Akang udah terima uangnya pasti Neng Akang belikan perhiasan.
Terus kapan atuh mau diambil uangnya?
Insya Allah nanti sore mudah-mudahan aja Mang Ojo udah siapin uangnya.
Tapi Elis yakin, Kang, kalau Mang Ojo udah siapin uangnya.
soalnya kagak bisa diambil uangnya

Kalau Akang mah setiap minjem ke Mang Ojo pasti selalu diberikan.
Selalu diadakan uangnya sama Mang Ojo.
Kan kita teh sering minjem uang sama Mang Ojo.
Jadi kita udah bisa ngerasa membuat Mang Ojo itu jadi lebih berharga gitu kan?
Akang setuju, Lis.
Ah.
Sampai ketemu lagi ya, Rob ya.
Nanti Rum pulang sama Fauzul, dari sini langsung naik angkot.
Siapa cepat dia dapat. Dan Allah akan mengubah nasib suatu kaum kalau dia berusaha.
Beberapa waktu ini, sempat aku bimbang dengan hubunganku dan Rumana.
Sepertinya ini petunjuk dari Allah.
Aku harus memperjuangkan Rumana lagi.
Bang Haji sama Bu Haji teh aya naon nih, kelihatannya senang sekali.
Alhamdulillah, Bang Ojo.
Bapaknya si Hakim udah dateng.
Terus langsung ngeganti biaya rumah sakit.

tidak ada berhasil

Dikasih gelang.
Ini hadiah, Mang.
Padahal kita kan bener bener mau nolong dia.
Tapi kalau ayah nggak terima juga, nggak baik ya, Mang.
Ayah bener-bener gak nyangka, meskipun mereka hidupnya sangat sederhana, tapi mereka tulus.
Bu Haji, Mang Haji teh emang pantas menerima hadiah eta.
Itu namanya balasan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kalau kita melakukan dengan ikhlas, Allah akan membalasnya dengan berlipat.
Makanya, Mang, kalau kita tuh nolong orang harus dengan ikhlas, tulus.
Ya, percaya deh, Allah nggak tidur.
Pasti ada balesannya.
Ada yang berubah nih kayaknya.
Ah, bisa aja Bang Haji teh.
Emangnya ada apa?
Apa sekarang wajah Mang Ojo ini?
Mirip Ahmad Dhani.
Bisa aja Bang Haji Sulam teh.
Bang Haji, ieu teh punten.
Saya teh sudah melaksanakan tugas dengan baik, yaitu membakar sampah.
Kalau seandainya tidak ada pekerjaan yang harus dikerjakan, saya mau pamit pulang.
Ya udah pulang aja nggak apa-apa, semuanya udah beres kok. Ya.
Istirahatlah di rumah ya bang ya.
Terima kasih.
Mang Ojo, Mang Ojo istirahat di sini aja ya.
Mang Ojo teh bukannya menolak.
Di rumah teh masih ada pekerjaan yang harus dikerjakan.
Maaf sekali lagi.
Assalamualaikum, Bu Haji.
Kayaknya Mang Ojo nyembuhin sesuatu deh.
Lihat aja dari wajah.
Beda kan sama biasanya.
Sekarang kelihatan lesu tuh.
Abang, mungkin Mang Ojo tuh cuma capek aja kok.
Ya mudah-mudahan aja nggak ada apa-apa ya, Bang.
Ya mudah-mudahan sih ini cuma perasaan gue doang.
Ya bukannya apa-apa, kasian sama Mang Ojo.
Tinggal sendirian, gak ada yang nemenin.
Ini gampang, masalah duitnya sudah Mama siapin.
Tapi Cep, Mamang teh minta tolong.
Kalau Encep sudah punya duit, cepat dikembalikan ya.
Tenang aja, Mang. Masa Mamang nggak percaya sama Encep?
Cep, ini. Cep pulang dulu ya, Mang.
Kenapa buru-buru nggak buka puasa di sini?
Kasian Elis sama anak-anak di rumah.
Ah, ya udah.
Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam.
Makin lama makin stres gua ngeliat kelakuan si Mahmud.
Dia terus aja mempengaruhi Babe Daud.
Udah si Umi kagak dateng dateng.
Ini dua orang malah tambah bikin gue pusing.
Mukanya kelihatannya bete banget gitu sih?
Tuh lu liat lu, engkong lu sama encing lu tuh kelakuannya.
Lama-lama gue stroke.
Gara-gara ngeliat dia stres berdua.
Mungkin mereka lagi bosen kali, Bah.
Makanya refreshing main PS.
Kerjanya main PS mulu.
Kagak ada kegiatan yang lain.
Cari kerjaan dong, biar kagak bosen.
Berani-beranian lo ngatain gue pengangguran, ha?
Gua kerja. Udah bosan hidup lo.
Iya nih, kerjaannya cuma bisa komentar doang.
Maaf be, maaf.
Pengangguran tuh, Be.
Iya, tapi lo ngomong begitu jangan depan gue dong.
Si Mahmud tuh gak pengangguran.
Tidurnya aja kerja, kerjaan lu tidur aja.
Apalagi main PS, kerjaan lu main PS aja.
Kerja nggak nganggur. Gua gibas juga lo.
Dengerin tuh, ya enggak?
Ya terserah Babe aja deh.
Ya Allah, apa sebenarnya yang telah Engkau tunjukkan ke Rum?
Kenapa tahu-tahu materi hari ini tentang jodoh?
Di saat Rum lagi bimbang mikirin tentang jodoh Rum.
Selain itu, kok bisa-bisanya Bang Robi sama Bang Rahmadi duduk bersebelahan?
Ya Allah, berikanlah hamba petunjukmu.
Kayaknya Rum emang harus sholat istikhoroh.
Rum mau minta supaya Allah tunjukin yang terbaik buat Rum.